Platform online Lapor COVID-19 bekerja sama dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Kedutaan Besar Inggris.
Membangun sebuah fitur baru, yaitu peta kerentanan sosial di wilayah DKI Jakarta.
Platform ini diharapkan dapat mempercepat penanganan COVID-19 di ibu kota.
Sejak Maret lalu, Koalisi Warga untuk Lapor COVID-19 telah membangun wadah pelaporan warga mengenai angka kejadian COVID-19.
Data yang terkumpul di antaranya laporan orang meninggal dengan protap COVID-19, laporan keramaian, laporan kondisi sehat individu atau sakit bergejala COVID-19, hingga keluhan terhadap pelayanan COVID-19.
Pelaporan data ini bisa dilakukan warga melalui aplikasi WhatsApp dan Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan menyambut baik inovasi ini sebagai bentuk kolaborasi antar negara dan masyarakat untuk semakin mempercepat penanganan COVID-19 sesuai karakteristik wilayah.
Nantinya data pemetaan ini akan terintegrasi dan bisa diakses.
Melalui website corona.jakarta.go.id. Dengan begitu kita tahu misalnya karakteristik wilayah seperti apa yang muncul penularan lebih besar. Wilayah karakteristik seperti apa yang penularannya lebih kecil. Faktor-faktor apa saja
Memberikan kontribusi atas tingkat penularan.
Nah, itu semua bisa muncul dari pengumpulan data yang lengkap di semua tempat dengan jumlah yang besar.